Bonekanya lucu banget loh.
Neng, kamu tuh jangan berisik, nanti kedengeran.
Aku ada tugas buat kamu, mau nggak?
Nggak mau, kalau nggak ada duitnya.
Oh, kamu mau aku keluarin dari rumah ini?
Mbak Cynthia mah ngancam terus.
Ya udah tuh ya, Neneng mau.
Mbak, itu mah serem banget, Neneng gak mau.
Kalau kamu gak mau nurutin kata-kataku, kamu keluar dari rumah ini ya.
Ya udah tuh ya Neneng mau.
Gitu dong, bagus.

Kamu lihat ya, itu Bella.
Kamu masuk sekarang.
Bella, Afif, keluar!
Kamu gak apa-apa kan? Sayang, kamu gak apa-apa.
Afif, Bella, kalian gak apa-apa kan?
Ya ampun Bella, kasihan banget sih kamu.
Kenapa sih masih aja selamat?
Kenapa gak kebakar aja ibu dan anaknya itu?
Biar semuanya selesai.
afif sebenarnya apa yang terjadi itu
Sebenarnya.
Apa yang terjadi sih? Kok bisa kamar kamu kebakaran?
Ada-ada aja dia di rumah ini.
ada ada aja deh di rumah ini
Apa-apaan kamu?
Keterlaluan ya kamu, Bella.
Hanya karena kamu ingin mendapatkan perhatiannya Afif.
Kamu ngebakar kamar kamu sendiri.
Kamu gak peduli sama keselamatannya anak kamu?
Kamu gak peduli sama keselamatan orang-orang di rumah ini?

kamu gak peduli sama keselamatan orang orang di rumah ini
Cynthia, apa maksud kamu salahin Bella?
cintia apa maksud kamu saling bella
pa api itu gak mungkin datang sendiri
Api itu gak mungkin datang sendiri.
Pasti ada yang nyalahin.
Dan aku yakin pelakunya itu pasti Bella.
Karena aku nemuin ini, Pak.

Aku yakin banget Bella adalah pelaku dari kebakaran ini.
karena aku nemuin ini pa
Aku
Bella, sekarang kamu jelasin sama kita.
Aku gak ngelakuin itu, Cynthia.
Ya.
Setiap ditanya nggak.

Cuman gak tahu terus jawabannya.
Memang apa yang kamu tahu?
Kamu pikir apinya nyala sendiri?
Atau Afif yang ngebakar?
Iya, gak becus banget sih kamu nih. Eh.
Kalau kamu nggak betah tinggal di sini,
Udah, pindah aja.
Dasar perempuan gak tahu diuntung.
Kalau memang nggak betah tinggal di sini, pindah aja.
Gak usah di sini.
Kamu tuh membawa malapetaka bagi kami.
Pa, aku nggak ngelakuin.
nah siapa itu ya
Pa. Aku gak mungkin.

Bos, ini adalah rumah tempat Pak Reno menyekap Gavin, Bos.
Tapi rumah itu dijaga oleh bodyguard Pak Reno, Bos.
Kita nggak ada celah buat masuk.
Aku akan coba mengecoh mereka.
Aku akan kirim WA ke Gavin dengan nomor baru ini.
Ibu kamu sakit, Gavin.
Kamu harus menjenguk dia.
Jam 2 siang ini, ayah akan jemput kamu.
Bilang aja, gue udah gak ada.
Kalau lo mau durhaka sama bokap lo, itu urusan lo.
Tapi gue harus tetap nyampein pesennya.
Bokap gue kan udah meninggal 5 tahun lalu.
Terus bokap nggak pernah mau hubungin gue.
Tapi kenapa sekarang tahu-tahu kirim WA?
Ma, yang aku lakuin itu hanya untuk memisahkan Afif dan Bella.
Tapi kenapa sih, Mah? Perempuan itu selalu selamat.
Aku harus ngebangun rencana aku dari awal terus, dari awal terus.
Aduh, aku tuh capek kalau harus ngebangun terus dari awal.
Aduh, my baby, cara yang kamu lakukan itu salah.
Basi, kuno, konvensional, gak bakalan mempan.
Kalau diibaratkan Afif sama Bella itu bagaikan lilin dan api.
Jadi akan sangat sulit untuk dipisahkan.
So, please, please my baby, pakai cara yang lebih cerdas, oke?
Ngelakuinnya, Ma, yang susah.
Ya makanya kamu dengerin dulu omongan mama.
Oke, dengerin ya.
Jadi gini, please, kamu ubah strategi kamu.
Jangan ke Bella lagi, Bella lagi, Bella lagi.
Fokus kamu tuh harus berubah ke anaknya Bella. Oke?
Kamu buat Bella membuat kesalahan yang sangat-sangat fatal.
Lalu kamu muncul sebagai pahlawan. Oke?
Terus apa lagi yang harus aku lakuin?
Kalau kamu udah melakukan itu semua.
Oke, aku bakal laksanain semua perintah Mama.
Mama sisirin ya, biar cantik Syifanya.
Mana tuh tadi bedak, sisir.
Syifa tunggu sini dulu ya. Mama mau taruh ini dulu di kamar.
Syifa sayang, mau boneka nggak dari tante?
Nih kalau mau, nih.

kapan kapan lucu banget